Setelah sebelumnya tongsis alias tongkat narsis ya, ini millennials nih ya, sempat meramaikan pasar.
Kini publik kedatangan yang baru yang namanya adalah Tong Tol.
Ataupun singkatan dari tongkat itol.
Tong tol ini dianggap memudahkan pengendara untuk membayar tol dengan sistem non tunai ataupun juga kartu tol elektronik.
Muncul sebuah inovasi bernama tongtol atau tongkat itol.
Bentuk, cara mengoperasikan, dan kegunaannya mirip dengan tongsis atau tongkat narsis.
Pengemudi cukup memasukkan kartu tol elektronik pada tong tol dan mengeluarkannya untuk ditempelkan pada alat tap.
Di belakang tempat kartu yang terbuat dari plastik terdapat tali pengikat kabel yang dikaitkan pada tongkat sehingga terasa lentur saat ditempelkan.
Para pengguna mengklaim bahwa tongtol bisa membantu menjangkau alat tap.
Apalagi bagi yang kerap kesulitan karena tidak dapat mengatur jarak mobil dengan mesin tap.
Bentar, bentar, bentar.
Wawancara bentar ya, Pak.
Wawancara sebentar, Pak, ya.
Udah lama Pak menggunakan tong tol ini? Oh, sudah lama.
Apa sih Pak, mempermudah atau gimana?
Ya lebih cepat, nggak usah antri ya.
Enggak, maksudnya kenapa menggunakan alat bantu?
Oh, ini biar lebih dekat aja, nggak perlu jauh-jauh harus nempelin mobil kanan.
Iya, ini pakai tongkatnya balonnya anak saya nih ceritanya nih.
Daripada nggak ada, ya pakai ini.
Ya banyak diketawain orang sih.
Agak ininya aja, agak apa namanya, agak ini harus ada mungkin.
Apa yang kayak templean lalat itu yang dijual yang dari plastik itu, cuman itu aja.
Agak kesusahan menjangkau ya.
Oke, jadi upayanya tadi apa, Bu? Harus sampai geser?
Kita geser lengan aja.
Ada inovasi baru nih, Ibu kenapa nggak tertarik coba beli pakai ini supaya mempermudah gitu?
Ya itu kan mau beli yang kayak itu, cuman belum sempet.
Harga dan warna tongtol bervariasi, mulai 15 hingga 100 ribu rupiah.
Anda ingin membelinya, bisa mencarinya di gerai online. Kanza Tamarindo.